Dan pengamanan khususnya terhadap pencurian ikan dan lain sebagainya supaya ke depan itu bagaimana?
Kan ada satgas supaya kita mengamankan. Nah, ini bagaimana koordinasi kerjasama dengan bidang-bidang lain?
Karena ini kan salah satunya adalah pengawasan yang terus menerus. Apalagi kalau ada buoy yang.
Dicuri, padahal itu merupakan Ya, itu memang satu masalah sendiri ya, Desi ya. Jadi kami mau bikin model nih.
Tapi belum sempat dieksekusi. Misalnya di Natuna, Natuna area itu kan ikannya banyak tuh di jet.
EE-nya kita daripada orang lain yang nyuri ikannya, ya kita deploy aja nelayan kita di sana.
Kita bikin basis kita di mana, di Pulau Natuna kan banyak Natuna itu pulaunya ada 800 pulau. Ambil aja.
Satu kita bikin logistic base di sana. Sekarang sedang kita siapin itu. Jadi nanti ada.
Kapal nelayan kita mungkin dari Laut Jawa kita bawa ke sana. Khususnya di bagian timur kan yang
Sulit untuk di Di ini Natuna ini kan berbatasan dengan South China Sea. Daripada orang lain yang ngambil.
Ikan kita ya sudah, kita aja pergi situ. Lah kalau nggak ada orang kita di situ, orang lain yang masuk.
Salah kita juga. Ya seperti itu harus kita bina ke depan ini. Terus kemudian aquaculture itu juga ikan-ikan.
Apa keramba ikan yang dibikin di tengah laut yang teknologi yang bagus itu sedang juga sekarang.
Dimulai. Dan saya berharap kalau kita konsisten terhadap ini sih mestinya.
kita konsisten terhadap ini mestinya tiga puluh empat tahun ke depan pasti lebih baik dan harusnya hasil own kita
Juga menjadi komoditas yang jangan kita hanya mengandalkan kelapa sawit doang yang sekarang di.
Eropa juga katanya semakin di ini ya, kelapa sawit harus misalnya memiliki.
Ya sustainable lain sebagainya. Nah, ini kan jadi jadi. Des, kita
Justru nolong kita dalam kritis sekarang ini B plus 20 ini.
Karena selama ini memang kita tidak perhatikan.
Kenapa kita suka import?
Kenapa suka impor? Dapat ini.
Nah, sekarang presiden udah putusin.
Tingkatkan B plus 20.
Nah, kalau B plus 20 ini kita tingkatkan.
Maka kita akan bisa menghemat beberapa miliar dolar setahun dari impor.
Yang kedua, harga kelapa sawit akan naik.
Nah, bisa 700-an dolar.
Petani-petani kecil kita yang sekarang harganya cuma 550 dolar.
Itu akan menikmati 17,5 juta orang loh.
Petani kecil yang hidup di kelapa sawit.
Nah, orang bilang mengenai anu.
Sebenarnya memang ada salah kita dulu.
Kita dulu babat aja semua hutan itu.
Sekarang enggak, udah dibikin aturan.
Berapa ratus hektar.
Di sekian ribu hektar dan seterusnya.
Sehingga masih ada kehidupan-kehidupan binatang di tempat itu.
Cuman kita belajarlah dari kesalahan-kesalahan kita.
Untuk lebih bagus lagi.
Ya, dan harusnya dengan adanya satu peta.
Di mana ini kan tidak akan tumpang tindih lagi.
Ini bagaimana ke depan supaya
Masalah peta, masalah data.
Apalagi bicara mengenai berantem soal data.
Juga salah satu yang paling.
Ini yang menjadi sumber.
Jadi sekarang kan one map policy itu.
Satu peta itu.
Saya sejak kepala staf presiden 4 tahun yang lalu.
Udah mulai kita rintis.
Hampir selesai kok itu.
Tapi nanti kalau keluar.
Itu mungkin dikeluarkan nanti tahun depan ya.
Atau mungkin akhir tahun nih, tahun depan.
Itu akan ketahuan.
Desi itu punya tanah di mana.
Wah, kita bisa lihat nih, Pak.
Luhut ini tanahnya dari mana?
Yang paling parah kalau kamu tidak punya pekerjaan apa-apa.
Tiba-tiba kamu punya tanah 5, 6 gitu.
Itu politisi-politisi atau siapalah.
Ya, Itu bisa kelihatan itu.
Perusahaan-perusahaan yang memiliki tanah berkelebihan.
Itu pun akan terbaca juga.
Nah, tadi ketiga.
Koordinasi itu tadi nanti.
Pengeluaran izin-izin itu karena one map policy tadi.
Itu juga pasti akan lebih canggih.
Jadi akan lebih bagus lagi ke depan.
Nah, ini satu lagi yang mungkin juga menjadi perhatian kita semua ya.
Masalah lingkungan hidup.
Tapi yang berkaitan dengan meningkatnya.
Permukaan air laut apalagi.
Seperti Antartika dan Arktik kan esnya sudah mulai meleleh.
Nah, ini kita mungkin bicara mengenai apa sih yang paling dibutuhkan.
Tadi misalnya salah satu kan.
Ya, kita semakin setiap tahun sekitar 11 cm itu kita tenggelam itu Jakarta.
Dan kalau kita tidak hati-hati ke depan kan.
Ini apa yang paling diperlukan untuk Jakarta supaya
Sebenarnya reklamasi itu ide yang baik.
Dan secara AMDAL dan secara lingkungan.
Kalau itu yang reklamasi itu.
Itu kan sudah dibuat studi dari itu.
Udah dibuat studi yang dalam.
Bukan saya yang buat loh.
Kita hanya kemudian memverify lagi Bappenas.
Ya mereka bilang bagus.
Kita tanya independen ahlinya.
saya juga bingung juga akhirnya
Jadi saya mau kita dengerin yang mana gitu.
Tapi kalau menurut saya.
Kalau satu tadi itu untuk membentengin.
Tapi yang kedua.
Air Jakarta ini, Des.
Dari danau apa namanya Jatiluhur.
Yang lain mau ambil dari mana?
Kita ambil air.
Kita selalu sedot ya.
Ya itu yang bikin juga membantu penurunan tanah ini.
Nah, itu bagaimana ke depannya?
Karena saya lihat di kota-kota lain itu semua sudah menggunakan PAM.
Itu tadinya kita pikir itu di Teluk Jakarta itu akan kita bikin jadi sumber air.
Jadi tinggal diproses.
Air untuk Jakarta.
Tapi sekarang nggak jadi ya saya nggak tahu gimana lagi.
Karena saya udah tidak pernah lagi ngurusin itu.
Karena sudah selesai dari saya.
Ya pemerintah daerah yang ngurusinnya, monggo.
Tanggung jawab kita ini pada generasi yang akan datang.
Kalau kita salah membuat policy kita.
Itu akan menjadi.
Tapi kan harusnya ada yang memang yang di pusat dan daerah satu visi lah.
Karena ini kepentingan nasional.
Ini bagaimana menyamakan kalau tidak.
Akan selalu terjadi masalah ya bahwa di daerah mungkin punya.
Ini dari zamannya Pak Harto. Iya.
Terus zaman semua pemerintah SBY.
Terus zamannya ke Pak Jokowi.
Apa ini masalah komunikasi?
Atau masa koordinasi?
Ada persepsi diciptakan.
Katanya masalah nelayan.
Kamu mau makan ikan mana di anu?
Di Teluk Jakarta.
Sudah semua terkontaminasi.
gak bisa dimakan lagi

gak bisa dimakan lagi

gak bisa dimakan lagi
gak bisa dimakan lagi
Usulin.
Kalau nelayan itu dipindah ke pulau agak terluar.
Supaya dia bisa ngambil ikannya itu lebih jauh.
Supaya ikannya itu bersih.
Tapi orang terus ngomongnya macam-macam.
Tapi di Bali kan juga hal yang sama kan yang terjadi.
Jadi masalah reklamasi ini menjadi sesuatu yang seolah-olah.
Harusnya kan kita ada inilah jalan.
Ya, makanya saya bilang tadi intelektual kita ini tadi kepentingan-kepentingan sesaat.
Yang membuat kita tertunda majunya.
Terima kasih banyak.
Pak Luhut ya.
Thank you, Des.
Menarik sekali, kita banyak sekali sharing.
Dan semoga ke depannya juga kita bisa menanggulangi semua tantangan.
Baik dalam bentuk bencana maupun macam macam ya.
Selalu kalau Indonesia ini pasti ada saja ininya ya.
Seninya lah kita berdemokrasi ya.
Sekali lagi Pak Luhut, terima kasih banyak.
Ya, demikian Insight kali ini bersama Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Ya, dan terima kasih telah menyaksikan Insight. Saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye. Thank you.
terima kasih telah menyaksikan insight